Direktorat Jenderal Badan Peradilan Agama Mahkamah Agung menyelenggarakan webinar soal upaya penguatan unit pengendalian gratifikasi dan upaya pemberantasan tindak pidana korupsi.
Kegiatan berlangsung di Command Center Badan Peradilan Agama, Gedung Sekretariat Mahkamah Agung, dipimpin oleh Direktur Pembinaan Tenaga Teknis Peradilan Agama, Chandra Boy Seroza.
Chandra Boy Seroza menjelaskan fungsi dari unit pengendalian gratifikasi sebagai salah satu bagian dari tata kelola pengadilan dalam upaya pemberantasan KKN.
chandra boy seroza menjelaskan fungsi dari unit pengendalian gratifikasi sebagai salah satu bagian dari tata kelola pengadilan dalam upaya pemberantasan kkn
Dan dicatat. Perwakilan Tim Komisi Pemberantasan Korupsi Aditya Budiman juga turut menyampaikan upaya pengendalian gratifikasi ini dapat secara transparan dipantau oleh warga.
Pemantauan itu dapat dilakukan melalui laman resmi gratifikasi online.
Masyarakat juga dapat melihat seluruh informasi, mulai dari riwayat laporan hingga putusan hasil laporan yang dilaporkan kepada unit pengendalian gratifikasi.
Di situ sudah terdaftar beberapa unit pengendalian gratifikasi, di mana
Laporan-laporan yang masuk terkait gratifikasi semua bisa disajikan di situ.
Misal dari pengadilan agama, unit pengendali gratifikasinya lapor, dia bisa melihat histori laporannya per tahun berapa.
Webinar upaya penguatan unit pengadilan gratifikasi dan upaya pemberantasan tindak pidana korupsi dihadiri oleh sejumlah peserta.
Seperti para ketua, wakil ketua, panitera, sekretaris pengadilan tinggi,
Serta pengadilan agama dan seluruh aparatur peradilan agama.
Webinar ini juga sekaligus wujud pengingat kepada seluruh aparatur peradilan agama untuk bertindak tegas dalam menanggapi gratifikasi dan korupsi.